Sebuah bendera raksasa juga dibentangkan di perbatasan Republik Indonesia dan Timor Leste.
Tepatnya di Kabupaten Belu, Nusa Tenggara Timur.
Dan acara tersebut pastinya dalam rangka untuk peringatan Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Republik Indonesia ke-73.
Bendera berukuran raksasa dibentangkan di wilayah perbatasan Indonesia dan Timor Leste pada Kamis siang.
Tepatnya di Desa Silawan, Kecamatan Tasifeto Timur, Kabupaten Belu, Nusa Tenggara Timur.
Bendera berukuran raksasa ini dibentangkan di sebuah bukit oleh empat orang anggota TNI dan Polri.
Dengan cara rappelling dari atas bukit.
Saat proses rappelling untuk pembentangan berlangsung.
Anggota TNI, Polri, pelajar dan warga melakukan penghormatan kepada bendera.
Upacara bentang bendera berukuran raksasa ini untuk merayakan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-73.
Yang diinisiasi oleh aparat Polres Belu.
Tujuannya untuk lebih menumbuhkan rasa nasionalisme.
Dan patriotisme di wilayah perbatasan Indonesia dan Timor Leste.
Nasionalisme khususnya untuk karena kami yang berada di perbatasan.
Untuk bisa meningkatkan semangat nasionalisme, kebangsaan, dan tentunya menanamkan jiwa-jiwa patriotik.
Mulai dari sejak pada anak-anak yang kita hadirkan juga pada saat ini.
Pengerjaan pembuatannya kita laksanakan selama hampir 1 bulan persiapannya.
Karena bendera yang dibentangkan cukup besar.

Pesan yang akan kita sampaikan bahwa kita TNI, Polri bersama dengan unsur Pemda, Imigrasi, Kejaksaan, BNPP.
Semuanya siap untuk mendukung kelancaran dan program-program pemerintah pusat yang ada di perbatasan.
Bendera raksasa ini berukuran 7.300 meter persegi dengan proses pembuatan selama satu bulan penuh.
Acara ini turut dihadiri Bupati Belu.
Willy Brodus Lai.
Elizar Balo.